Bi Surti disuruh ngapus fotonya Boy sama Adriana di HP Angel.
Nanti non Repa teh malah marah sama Boy.
Iya, aku kepancing.
Tapi ada hal lain.
Aku sama Alex diminta langsung sama promotor tinju.
Diminta untuk bertanding di partai pertandingan pembukaan.
Antara Daud Yordan sama Yosita Kakato.
Terus nu nawaran kamu teh saha?
Wih, keren pisan.
Enggak, bentar, bentar.
Loh, kamu kan gak bisa tinju.
Tenang, tenang, Neng.
Akan mengajarkan si Kemot.
Bukan Om Dadang saja.
Om Dudung juga bisa.
Tenang nih.
Emang sebelumnya om semuanya pernah ngelatih orang tinju gitu?
Teu apaleun.
Tambah.
Neng, tenang aja.
Percayakan saja si Kemot dilatih sama kita bertiga.
Gimana, kamu mau diajarin sama Om Dangdingdung?
Boleh-boleh aja.
Neng gak usah pusing.
Di ring tinju aya wasit, Neng.
Yaudahlah kalau gitu Neng gak bisa apa-apa.
Yang penting Neng nitip satu ya, Om.
Neng gak mau sampai Mondi kenapa-napa.
Aya Om Dadang.
Dia pasti menang.
Kamu tidak boleh kenapa-kenapa, oke?
Pokoknya kalau Mondi ada apa-apa, pasti Neng Raya ngambek.
Jadi kita harus pelatih.
Kenapa ya? Yang terbaik.
Ya.
Om. Ya.
Keren banget tuh, Lex.
Dan gue yakin lu pasti menang.
Gue bukan ngeraguin lo bisa menang atau enggak.
Di pertandingan besok.
Cuma menurut gue, kalau mau memenangkan pertandingan itu, lo harus bener-bener berlatih.
Tristan bener, Lex.
Dan juga mungkin sebaiknya kalau lo bisa nyewa seorang pelatih buat ngelatih lo.
Menurut kalian siapa yang bisa ngelatih gue?
Soalnya kali ini gue gak mau main-main.
Gue beneran mau hadapin pertandingan ini.
Gue kenal pelatih tinju yang udah legendaris, Pak.
Dan dia soipan sama bokap gue.
Gue rasa gue bisa atur dia untuk ngelatih lo.
Kalau gitu biar gue hubungin bokap gue.
Dan kita bisa langsung ketemuin dia.
Ini rumahnya, Mel.
Lo lihatnya penghargaan-penghargaannya.
Kalian.
Siapa? Aku Tristan, Om, anaknya Om.
Ya, masih segini nih tingginya. Sekarang kamu sudah tinggi. Ganteng lagi. Hebat kamu.
Oh iya, Om. Ini kenalan dulu. Ini teman aku Alex.
Gila, genggamannya kuat banget.
Dah, silakan duduk, duduk, duduk.
Aku minta maaf nih, Om, ganggu malam-malam. Aku butuh bantuannya Om banget nih.
Khusus buat kalian sampai subuh pun Om layan.
Terima kasih, Om.
Jadi begini, Om. Ya. Teman aku ini dia mau naik ke atas ring, dia mau tarung boxing.
Dan aku tahu Om itu legendaris banget untuk soal boxing.
Dan aku mau Om ajarin dia trik-triknya dan mungkin bisa ngelatih dia untuk nanti pertandingan, Om.
Om senang sekali.
Jiwa anak muda kalian mau naik di atas ring.
Tentu Om sangat senang sekali.
Daripada kamu berantem di jalanan, itu promotor memang bagus sekali.
Kenapa ya gue kok jadi kepikiran terus ya sama foto Adriana dan Boy yang ada di HP-nya Angel?
Yang waktu itu Surti bilang.
Kenapa juga harus dihapus?
Cuma gue tanya Surti aja deh.
Mau ngapain non teh ke sini?
Ke tempat Surti.
Non mah tinggal panggil Surti aja, nanti juga Surti yang nyamperin ke Non.
Kita duduk bentar deh.
Aku mau nanya sesuatu deh sama Bibi.
Soal yang waktu itu.
Bi Surti disuruh ngapus fotonya Boy sama Adriana di HP Angel.
Non Repa teh malah marah sama Boy.
Enggak lah, Bi.
Aku mah gak akan marah sama dia.
Bi Surti kasih lihat.
Waktu itu difotonya kayak begini nih, Non.
Ngapain ya Adriana sama Boy pakai kayak bertaut jari kelingking?
Kalau misalnya Bi Surti lagi masih kecil teh.
Kalau misalnya sama temen abis berantem.
Bi Surti teh.
Kalau ini suka pecantel begini.
Tapi kalau nyomud mah nggak tahu itu mau ngapain.
Si Surti ini bahaya juga ya.
Gue takut dia ngebukain rahasia gue ke Reva ataupun ke Mas B.
Gue harus ancam dia.
Biar dia bisa tutup mulut.
Aku mau bikin ini orange juice gitu di bawah.
Biar enak sih, biar seger.
Mas mau aku bikinin susu
thank you pada
Itu aki-aki gimana sih?
Kok malah gue mau keluar kamar aja itu ya harus ditanyain, kamu mau keluar mana sayang?
Ini itu apa segala macam.
Emang gue tahanan kota apa harus wajib lapor?
Ribet juga nikah sama aki-aki ya.
Tadi Reva abis keluar dari kamarnya Surti.
Udah kecium nih.
Dari kemarin-kemarin sudah kecium bau-bau pengkhianat di rumah ini.
Pasti mereka bersekongkol lagi.
Matanya nggak pakai begitu, nyomud.
Bikin coplok jantung Surti aja serem banget.
Lo gak usah banyak gaya.
Cuman seneng aja Surti teh nggak jadi.
Nggak jadi dipecat.
Surti teh nggak jadi pulang kampung.
Gitu. Bohong.
Beneran gak bohong.
Tapi kalau lu bener-bener bohong.